Hingga Kamis siang, penyidik Polsek Tanjung Priok.
Memeriksa H, tersangka pelaku pembunuhan seorang perempuan lanjut usia.
Warga kompleks perumahan Gria Inti Sentosa, Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Tersangka yang juga sopir korban mengaku.
Ia tega membunuh majikannya itu lantaran sakit hati.
Sering dimarahi korban di depan umum.
Polisi menyatakan tersangka yang baru bekerja selama 3 bulan ini.
Terlilit utang sehingga ia nekat merampok majikannya.
Sakit hati dengan korban, jadi sering dimarah-marahi di tempat umum, jadi menimbulkan dendam dan juga ingin menguasai harta korban. Karena menurut keterangan yang bersangkutan, si pelaku ini mempunyai banyak hutang. Korban berusia 76 tahun berinisial M.
Ditemukan tewas di dalam rumahnya pada Rabu malam.
Dari pemeriksaan lokasi kejadian,
Polisi menyebut tersangka membunuh korban dengan cara membekap mulut dan memukulnya.
Selain itu, tersangka juga sempat menganiaya R, adik korban.
Peristiwa ini terungkap setelah R curiga kakaknya tidak merespon panggilannya.
Saat kejadian, korban diketahui sedang bersama tersangka.

Korban yang naik ke lantai 2 sempat diserang tersangka.
Tetangga korban kemudian berteriak minta pertolongan.
Polisi kemudian meringkus tersangka yang bersembunyi di tempat jemuran.
Tersangka ditahan di Mapolres Metro Jakarta Utara.
Gunawan Sugro, Jakarta.